Bekerja sambil liburan atau workation menjadi salah satu pilihan untuk melewati
Atau bahkan menikmati masa pelaksanaan pembatasan kegiatan masyarakat yang akan diambil dalam
Beberapa waktu ke depan. Konsep ini juga menjadi salah satu alternatif untuk menghindari zona merah.
Yang terpapar virus corona. Salah satu destinasi untuk workation ialah Labuan Bajo, Nusa Tenggara.
Timur. Dengan deretan bukit-bukit hijau ditambah deburan ombak pantai, menjadikan Labuan Bajo
Sebagai destinasi tepat untuk memanjakan mata, bersantai, berolahraga, sekaligus menyelesaikan.
Tumpukan pekerjaan yang bisa diselesaikan secara jarak jauh. Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif
Sandiaga Uno berencana fokus ke pengembangan fasilitas wisata dan kesehatan hingga sumber.
Daya manusia di Labuan Bajo. Tujuannya

Wisatawan bisa terjamin khususnya selama pandemi. Selain daripada wisata berbasis
Olahraga, sports tourism, wisata berbasis alam terbuka, budaya, tadi kita lihat Flores Human.
Orkestra yang dikelola oleh Bung Ivan ini menjadi salah satu yang bisa kita persiapkan untuk.
Labuan Bajo ini siap menjadi destinasi kelas dunia. Saya titipkan bahwa.
Memenuhi ekspektasi kesehatan dan keamanan tersebut, pemerintah menerapkan syarat agar
Setiap pelaku pariwisata dan ekonomi kreatif menerapkan kebersihan, kesehatan, keamanan,
Hotel in Labuan Bajo to be fully certified. The policy extra we're trying to implement is mostly about how a destination that
Has to be leisure, can be used in a healthy and I should say soft environment that COVID-19 is not impacting the pleasure to be here. Mbak. Jadi dengan PSBB juga ada solusi lain ya.
Orang-orang yang terkena.
COVID-19. Dan juga
Menimbulkan rasa percaya diri.
Orang merasa, oh ini ada obatnya, sehingga dia berani untuk berwisata ke luar kota atau ke Labuan Bajo khususnya.
Pelaksanaan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM.
Di Jawa dan Bali akan dilaksanakan.
Dari tanggal 11 hingga 25 Januari.
Usaha yang dilakukan untuk menekan penyebaran virus corona.
Sementara workation menjadi strategi pemerintah.
Untuk memulihkan roda ekonomi.
Pada sektor wisata yang anjlok selama pandemi.
Noras Pasia, Maranatha Tampu Bolon.
Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.